Iya. Lihat apa? Udah ikut aja Pak RT ya. Iya, ikut aja Pak RT yuk. Kenapa sih? Sebentar ya para warga.
Ya, bentar, bentar, bentar, yuk, yuk, yuk. Dek. Iya. Ah, Tuh Pak RT tuh. Lah coba itu. Tuh. Walah. Ya. Waduh. Astagfirullahaladzim. Ini semua hewan ternak.
Oh. Aduh. Akhirnya aku bisa tidur siang juga. Padahal semalam habis ngeronda. Berarti.
Malam mesti siap-siap lagi. Siap tempur buat ngeronda lagi sampai pagi.
Aduh, Papa, kami.
Kita tuh udah.
Tahu. Hah? Aduh, yalah, jangan-jangan mati karena digigit vampir, darahnya disedot semua.
Padahal aku tuh udah miara dari kecil supaya besar. Ntar kalau udah besar kita buat modal kawin lagi. Ternyata si
Kasihan ajarku. Apa? Oh, Kang Mas kurang ajar ya. Gimana nih? Aduh, Kowe mau ngomong apa? Hah? Anu, aku tadi ngomong apa ya? Nganu aku.
Tadi itu tuh kambing itu mati semuanya. Padahal aku tuh udah punya najar, udah niatan kalau sampai besar terus kita jual uangnya buat nganu, buat. Buat apa?
Buat Mochi biaya sekolahnya yang lebih tinggi lagi.

Saking ayunya. Saking ayu tapi mau kawin meneh. Enggak. Iya. Aduh. Aduh. Iya, aduh. Ya.
April mau pesta.
Berantakan, gagal total.
Om RT itu udah banyak keluar uang puluhan miliar buat makanan itu. Coba, oh, berantakan cuman gara-gara hal sepele lah kalau kata saya mah. Ya sabar ya Om. Mana ada yang duga kalau acaranya Om bakal gagal.
Gara-gara vampir itu datang. Ya juga sih. Tapi aku malah jadi penasaran. Maksudnya apa
Coba si vampir itu neror kampung kita, ya kan? Aku tuh jadi penasaran. Sungguh mati aku jadi.
Penasaran. Tapi inget ya, boleh ngedemo tapi yang tenang dan tertib. RT, itu kok ada suara rame-rame sih di luar?
Iya, ada apa lagi ya? Udah, April di sini ya. Iya, laporannya aku terima, aku tabung. Tapi ingat,
Demonya yang tertib ya, yang tenang. Pak RT. Pak RT. Nah tuh Pak RT keluar. Astaga. Ada apa ini teh meni rame-rame gini?
Demo, hah? Coba deh sekali-sekali datang ke sini itu bukan buat demo, bawa makanan, buat.

Jadi kita di sini ngobrolnya enak kenyang. Coba sini kamu. Yang tenang ya. Tak sampein.
Sabar, kasih tahu. Ayo nih teh. Nganu Pak, saya tuh datang ke sini bukan mau demo sih Pak. Tapi itu kita Pak.
Mau laporan ya, Pak? Laporan apa coba? Laporan apa? Kita tuh datang ke sini mau laporan kalau
Hewan-hewan ternak di kampung kita itu pada mati, Pak. Iya, Pak RT. Bener itu. Kambing kami semua mati, Pak RT.
Iya, Pak RT, sapi saya juga banyak yang Saya ayam saya mati semua, Pak RT. Saya juga mati, Pak RT. Kok bisa ya mati mendadak?
Itu semuanya jangan-jangan, wah, apa ada wabah penyakit ya? Waduh, Pak, kalau menurut saya itu.
Bukan karena wabah penyakit ya, Pak. Tapi kalau saya selidikin, itu matinya karena kekurangan.
Darah, Pak, kehabisan darahnya. Au.
Kehabisan darah gimana? Saya makin nggak ngerti nih. Coba kehabisan darah gimana? Lah ya makanya.
Kita tuh datang ke sini buat laporan sama Pak RT supaya Pak RT tuh segera untuk menyelidiki gitu.
Kambing kesayangan saya mati. Tuh, Pak RT, denger kan? Nggak taunya di lehernya ada luka. Dia kehabisan darah.
Cep. Aduh, kok bisa ya? Pak RT. Aduh, Harus yang ada kita selidikin, Pak RT. Naon deui, naon deui teh?
Bukan. Pak RT harus lihat nih Pak RT. Iya. Lihat apa? Udah ikut aja Pak RT ya. Iya, ikut aja Pak RT yuk.
Ah, Tuh Pak RT tuh. Lah coba itu. Tuh. Walah. Ya. Waduh. Astagfirullahaladzim.
Ini semua hewan ternak kenapa bisa begini?
Gini Pak RT.
Kemarin tuh ada saksi.
Dia ngeliat tuh hewan-hewan pada digigit semua sama vampir, Pak RT.
Beneran vampir itu?
Iya Pak RT, beneran.
Orang kita juga ngeliat kok.
Udah ada buktinya Pak RT, saksinya ada tuh.
Alon-alon, Pak, pelan-pelan.
Eh, Pak Diman, kakinya kenapa?
Kaki saya patah, Pak RT.
Tapi ada hal penting yang mau saya ceritain ke Pak RT.
Pak Diman mau cerita apa?
Jadi kejadiannya saya lihat sendiri, Pak RT.
Waktu itu acara barbecue di tempatnya Pak RT yang nggak jadi, Pak RT.
Semua warga pada panik.
Semua warga pada buru-buru, Pak RT.
Tadi ada suara hewan ya? Suara hewan.
Tuh kayak ada yang mau maling.
Gitu ya?
Kabayangnya ih.
Vampir penyedot darah.
Kayak di film-film Eropa.
Kesian amat itu ternaknya pada mati begitu.
Iya, pada peot.
Iya, Pak RT.
Gak ada makanan lain apa?
Kaki saya begini patah.
Gara-gara jatah waktu itu, Pak RT.
Berarti benar vampir itu ada.
Siap, Pak RT.
Berarti kampung kita ini dalam keadaan siaga satu.
Iya, Pak RT.
Ya ampun, Pak Rete.
Kok bisa sih ada yang ngelakuin kayak gitu?
Kalau emang ini teh sama seperti isu yang lagi beredar.
Ini adalah perbuatan vampir.
Kenapa yang cuma diincar kampung kita?